Kapolri Jenderal Polisi Badrodin Haiti menilai pasti ada sesuatu yang salah sehingga granat yang dilakukan saat pelatihan penanganan bahan peledak tersebut sampai akhirnya meledak.
Menurut Kapolri, insiden ini masih dalam penyelidikan lebih lanjut.
Bisa saja untuk membandingkan mana itu yang mainan, mana itu yang asli, itu bisa saja yang seperti itu.
Karena sekarang kan berbagai macam senjata yang asli sama yang mainan juga hampir mirip, termasuk juga yang lain-lain, itu bisa saja hal-hal seperti itu ditunjukkan.
Makanya nanti saya akan cek dulu apakah itu nanti materinya apa sebetulnya.